Kenapa sih kok?
Buktinya aku panggil ular.
Kamu ngagetin aja sih.
Lagian kamu sih.
Kamu lagi godain dia, iya?
Awas ya, aku kasih tahu Kak Rama.
Kalau sampai Kak Rama cemburu.
Yakin, Karama.
Karama apa kamu yang cemburu?
Jangan harap Kak Sinta bisa nerima kamu.
Kalau dia tahu kamu tuh siluman ular.
Cuma aku tahu yang berani.
Aku gak akan ninggalin kamu.
Apaan sih?
Apaan sih ah?
Jangan cemburu dong.
Ntar makin cantik.
Mau ngapain lagi lo ke sini?
Karena urusan lo sama gue masih belum selesai.
Kamu kenapa sih kok ngelamun?
Jangan-jangan bener kali ya kata Kak Sinta.
Kalau yang memfitnah Dewi itu adalah siluman ular hijau peliharaannya Pak Nagraj.
Jangan, Kak, jangan. Kak, Kak, jangan.
Karena Pak Nagraj nggak tahu kan kalau Kak Sinta adalah siluman ular.
Ya, udah biar Dewi yang ngomong aja sama Pak Nagraj ya.
Ya ampun, Kak. Sekarang.
Kak Rama kenapa sih, Kak?
Kenapa lagi, Kak?
Aku gak apa-apa.
Ini pasti kerjaan Eros lagi ya, Kak?
Bener-bener keterlaluan ya Eros.
Apa sih maunya mereka? Selalu saja mengganggu keluarga kita.
Dari dulu sampai sekarang, mereka tidak pernah membiarkan kita hidup bahagia.
Ada apa ya, Kak?
Gak tau deh.
Emang kejadiannya gimana, Kak?
Saya harus datang ke kantor.
Eros bisa kuat seperti ini pasti karena Mustika Sion itu ada sama dia.
Aku.
Ya ampun, Rama.
Aku cuma kesel sama diriku sendiri.
Melindungi diri aku aja aku nggak bisa.
Bagaimana aku bisa melindungi keluarga ini?
Ini nggak bisa dibiarin, Kak.
Polisi tidak akan bisa menyelesaikan masalah ini.
Eros tuh punya mustika Sion.
Sekarang lebih baik kamu istirahat dulu.
Yaudah, aku antar kamu ke kamar ya.
Kamu tunggu sini, aku ambil kotak obat dulu ya.
Aku udah dibikin malu sama Eros, Sinta.
Dia datang ke kantor aku, masuk ruangan aku, dan bikin aku kayak gini.
Rama, kamu jangan mikir kayak gitu dong.
Eros udah bikin malu aku.
Aku ngerasa aku gak berguna.
Aku gak pantas jadi laki-laki seperti ini.
Kamu tenang ya.
Ayo duduk dulu.
Kamu gak boleh berpikir kayak
Terlambat untuk kamu.
Kamu itu punya segalanya yang
Kamu punya keluarga yang sayang.
kamu punya aku
Dan kamu.
Hatiku.
Lagi kamusku.
Mengulang semua rindu.
Berat hati.

Kasih.
Kamu pikir aku akan membiarkan kamu menyakiti Rama seperti itu?
Mulai sekarang, kamu gak akan bisa lagi menyakiti orang yang aku cintai.
Selamat tinggal ya, Mas.
Dan sekarang dia bukan siluman ular peliharaanku lagi.
Jadi dia bukan suruhan Pak Nagraj.
Dia sudah kuusir.
Dan mencari sendiri kekuatan baru.
Kekuatan apa itu, Pak?
Kemarin dia datang ke sini dan memukuliku.
Bahkan aku melihat sendiri.
dia akan mencari kekuatan baru
Dia sudah bisa menembus dinding.
Bagaimana dia bisa mendapatkan kekuatan seperti itu, Pak?
Siluman ular bisa mencari kekuatannya sendiri dengan cara menghisap darah manusia.